Kasus gratifikasi yang menyeret Bupati Mojokerto Mustafa Kemal Pasha hingga kini masih didalami Komisi Pemberantasan Korupsi.
KPK sebelumnya telah melakukan penyitaan 20 unit mobil berbagai merek milik Mustafa Kemal Pasa pada Jumat dan Sabtu 4 hingga 5 Mei 2018.
Penyitaan ini dilakukan Komisi Anti Rasuah terkait kasus gratifikasi yang dilakukan Bupati Mojokerto untuk berbagai proyek di lingkup pemerintah Kabupaten Mojokerto tahun anggaran 2010 hingga 2015.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di gedung KPK Jakarta. Arman, sejauh ini bagaimana kelanjutan penyelidikan kasus gratifikasi Bupati Mojokerto ini?
Selamat siang Alfian, Komisi Anti Korupsi atau Komisi Anti Rasuah sejauh ini masih mendalami kasus gratifikasi yang menyeret Bupati Mojokerto Mustafa Kemal Pasha atas kasus
Ataupun juga gratifikasi sejumlah proyek terkait sejumlah proyek di.

Seperti itu. Dan juga dalam kasus ini Mustafa Kemal Pasha selaku Bupati Mojokerto tahun periode 2010-2015, kemudian juga tahun 2016-2021 bersama-sama dengan Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang atau PUPR Zainal Abidin.
Periode 2010-2015 diduga mereka berdua secara bersama-sama melakukan ataupun juga menerima gratifikasi senilai 3,7 miliar rupiah atas sejumlah proyek di Kabupaten Mojokerto.
Terutama proyek-proyek yang berkaitan dengan Dinas Pekerjaan Umum ataupun juga PUPR seperti itu.
Dan sejauh ini ternyata juga Zainal Abidin atau Kepala Dinas PUPR periode 2010-2015 Kabupaten Mojokerto sudah ditetapkan KPK sebagai tersangka.
Tak hanya itu, ternyata Mustafa Kemal Pasha atau Bupati Mojokerto ini juga bukan hanya terkait ataupun juga terseret masalah gratifikasi terkait sejumlah proyek di lingkup Kabupaten Mojokerto.
Dia juga ternyata diperiksa KPK atas kasus dugaan penerimaan hadiah dan janji terkait.
Pendirian ataupun juga pembangunan menara telekomunikasi dan juga izin prinsip pemanfaatan ruang dan izin mendirikan bangunan IMB untuk menara telekomunikasi di Kabupaten Mojokerto pada tahun 2015 yang lalu.
Dan untuk hari ini ternyata juga Komisi Anti Rasuah sudah menjadwalkan untuk memeriksa kurang lebih ada 4 orang saksi dari pihak swasta.
Mereka masing-masing akan diperiksa untuk pemeriksaan terhadap Mustafa Kemal Pasha.
Orang saksi itu terdiri dari Presiden.
Direktur PT Tower Bersama Infrastructure Tbk yaitu Herman Setiabudi.
Kemudian juga ada dua karyawan dari PT Protelindo.
Masing-masing ada Rinaldi Sentosa dan juga ada Indra Mardani serta Nabil Titawano dari pihak swasta seperti itu.
Dan mereka ini, empat orang saksi ini akan diperiksa untuk Mustafa Kemal Pasha terkait kasus dugaan penerimaan hadiah dan janji untuk izin pendirian menara telekomunikasi di Kabupaten Mojokerto.
Di mana sebelumnya Komisi Pemberantasan Korupsi, Alfian, juga sudah melakukan.
Upaya penggeledahan di dua kantor, masing-masing di kantor Protelindo, yaitu kantor PT Profesional Telekomunikasi Indonesia di Menara BCA, lantai 43, 53, dan 55.
Kemudian juga penggeledahan dilakukan di kantor PT Tower Bersama Infrastructure di The Convergence Indonesia lantai 11, 16, dan 18 di kawasan Epicentrum Jakarta Selatan.
Dan dalam kasus ini Mustafa Kemal Pasha diduga telah menerima hadiah ataupun juga janji yang berjumlah sebanyak 2,7 miliar rupiah.
Tak hanya Mustafa Kemal Pasha, Komisi Pemberantasan Korupsi juga Alfian telah menetapkan dua orang petinggi dari masing-masing perusahaan tersebut.
Masing-masing ada OKY ya atau Okianto selaku Permit and Regulatory Division Head PT Tower Bersama Infrastructure, dan juga ada Onggo Wijaya atau inisial OW.
Direktur Operasional PT Profesional Telekomunikasi Indonesia sebagai tersangka. Alfian.
Baik, terima kasih Arman Helmi langsung dari gedung KPK Jakarta.